Oke, berikutnya penambahan kasus positif COVID di Indonesia kembali mencetak rekor hari ini, yaitu bertambah 1.241 orang tertinggi. Sehingga kasus positif corona mencapai 34.316 kasus.
Selain itu tambahan kasus sembuh juga mencetak rekor dengan 715 orang sembuh.
Hal ini disampaikan juru bicara pemerintah untuk penanganan COVID-19 Ahmad Yurianto dalam konferensi pers yang berlangsung di Graha BNPB pada Rabu sore.
Ini memberikan tambahan kasus positif yang kita konfirmasi sebanyak 1.241 orang, sehingga totalnya menjadi 34.
Kalau kemudian kita
Rinci lebih lanjut tentang kasus positif ini, maka kita dapatkan penambahan di 5 provinsi.
Yang pertama adalah Jawa Timur, hari ini melaporkan 273 kasus konfirmasi positif dan 97 sembuh.
Kemudian Sulawesi Selatan 189 dan melaporkan 53 sembuh.
DKI Jakarta 157 orang.
Dan melaporkan 146 sembuh.
Jawa Tengah meningkat 139 orang.
Dan melaporkan 118 orang sembuh.
Kalimantan Selatan 127 orang positif baru dan 10 orang sembuh.
Penambahan kasus positif ini disebabkan karena tracing yang agresif dilakukan.
Sehingga bisa kita lihat bahwa sebagian besar penambahan kasus ini adalah spesimen.
Yang dikirim oleh puskesmas atau dinas kesehatan.
Tidak didominasi oleh spesimen yang dikirim oleh rumah sakit.
Ini adalah bukti bahwa memang tracing yang agresif akan bisa menangkap begitu banyak kasus positif.
Kasus sembuh secara keseluruhan menjadi
Hari ini kita dapatkan 715 orang, sehingga totalnya adalah 12.129 orang.